Sementara di Surabaya, Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi memperkenalkan tiga maskot Asian Games 2018.
Yakni Bin Bin, Atung, dan Kaka.
Ya, ketiga maskot ini merupakan tiga hewan langka yang dilindungi di Indonesia.
Perhelatan Asian Games 2018 yang semakin dekat.
Membuat pemerintah terus melakukan publikasi demi meraih dukungan masyarakat.
Salah satunya dengan mengenalkan tiga hewan langka Indonesia sebagai maskot Asian Games 2018.
Tiga maskot ini adalah Bin Bin atau burung cendrawasih, Atung Rusa Bawean, serta Badak Jawa bercula satu.
Menurut Menteri Pemuda dan Olahraga, maskot Asian Games ini mencerminkan nilai-nilai yang ada di masyarakat Indonesia.
Ketiga maskot ini juga merupakan lambang dari keanekaragaman hayati.
Yang wajib dilindungi oleh semua elemen masyarakat.
Dalam kesempatan ini, Menpora juga meminta dukungan warga Indonesia.
Untuk memeriahkan ajang akbar ini dan mengharap agar kontingen Indonesia yang akan bertanding.
Meraih medali emas sebanyak-banyaknya.
Kita mendoakan agar para atlet yang sekarang sedang berikhtiar, sedang berusaha.
Sekuat hati, sekuat tenaga mereka bisa memberikan yang terbaik bagi Indonesia.
Pengenalan maskot ini pun disambut antusias para atlet yang siap mengharumkan nama bangsa.
Kita sudah optimal, kita sudah 95% karena sebentar lagi udah mulai. Jadi sekarang lebih ke persiapan mental. Kita.
Sudah setiap hari, nggak pernah apa ya, nggak pernah.

Nilai yang ada dalam maskot Asian Games diharapkan bisa menjadi energi para kontingen Indonesia menjadi juara.